Sebagai kawasan pesisir, Jakarta Utara menjadi surga kuliner seafood segar.
Saya pun mengunjungi salah satu destinasi kuliner seafood untuk berbuka puasa.
Kalau bicara menu buka puasa pasti bikin lapar mata ya, apalagi kalau menunya seafood nih.
Nah, kali ini saya akan mengajak Anda untuk mencicipi kuliner seafood di kawasan yang terkenal nih di Jakarta.
Terkenal freshnya, enaknya, yaitu kawasan Muara Karang.
Restoran seafood yang saya datangi ini menyajikan berbagai menu makanan laut.
Mulai dari ikan, kepiting, rajungan, udang,
Hingga lobster, dan semuanya masih dalam keadaan hidup.
Para pembeli bisa langsung memilih di akuarium untuk nantinya langsung dimasak.
Pembeli juga dapat memilih ukuran sesuai porsi yang diinginkan.
Mas, tips memilih menu seafood yang segar itu bagaimana, Mas? Emang bedanya apa sih kalau misalnya seafood yang
kenapa bedanya apa sih kalau misalnya seafood yang sudah mati dengan yang masih segar kayak gini
Beda Kak, kalau yang hidup ini pasti lebih fresh ya.
Untuk daging pasti lebih juicy ya, lebih mantap.
Untuk rasa juga lebih segar.
Oke, misalnya kalau kepiting.
Untuk kepiting contohnya, Kak.
Kepiting dia kalau masih hidup gini, daging dia lebih manis dan lebih berisi dia.
Kalau yang mati biasa dia daging.
Rasanya juga berbeda.
Rasanya juga berbeda.
Saya pun memesan kepiting saus padang dan udang goreng sebagai menu utamanya.
Setelah dibersihkan, udang dan kepiting pun siap diolah.
Segarnya seafood yang berpadu dengan bumbu rempah di atas kuali menghasilkan aroma yang menggugah selera.
Juga tampilannya, karena masih segar, warna merah dari udang dan kepiting pun tampak memanggil-manggil.
Untuk segera disantap.

Namun sebelum menu utama, saya mencoba makanan ringan untuk mengawali santap berbuka.
Takjil yang diberikan secara gratis yaitu bubur kacang hijau dicampur ketan hitam.
Menu berbuka saya cukup seimbang nih ya.
Karena orang Indonesia itu gorengan adalah hal yang wajib, tapi tetap

karena makan bubur kacang hijau
karena makan bubur kacang hijau
Hijau.

Hmm.
Saatnya makan besar dimulai.
Tak sabar, kepiting ukuran sedang pun jadi lahapan pertama saya.
Lembutnya daging kepiting ini membuat rasa lapar saya terbalaskan.
Kepiting jantan sengaja saya pilih untuk mendapatkan daging yang lebih banyak.
Kalau makan seafood ini wajibnya pakai tangan sih.
Kalau misalnya pakai sendok sama garpu rasanya.
Saya juga mencoba menu udang sentosa yang disajikan dengan bumbu khas di atasnya.
Ya, karena saya pecinta seafood, memang ya kalau seafood yang masih fresh tuh rasanya berbeda.
Seperti udangnya nih, rasanya kenyal, manis, ditambah dengan bumbu bawang putih dan juga rempah.
Memperkaya rasa udangnya nih.
Plus juga kepitingnya.
Kalau kepiting fresh itu tuh dagingnya dia.
Nah, kalau yang tidak fresh dia tuh sudah mengecil dan tentunya lebih manis.
Ditambah dengan saus padangnya, makin mantap.
Mau makan lagi?
Kuliner malam saya berlanjut ke kawasan Kelapa Gading, masih di Jakarta Utara.
Saya lagi ada di kawasan Kelapa Gading dan ada satu nih yang menarik perhatian saya.
Tapi kuliner sate di sini bukan cuma satu.
Ada 1, 2, 3, 4, 5.
Ada 5 kuliner sate yang ada di sini dan ini sama-sama sate Madura semua nih.
Mas, ini saudaraan atau gimana?
Oh bukan, beda-beda.
Nah, kita mau cobain dua di antaranya.
Saya pesan lima satu ya.
Saya memilih sate ini karena pemiliknya, Pak Slamet, telah berdagang sate selama 30 tahun.
Dalam satu hari, 500 tusuk sate bisa habis terjual.
Namun setiap pedagang di sini memang memiliki pelanggan yang berbeda-beda.
Walau bersaing, pedagang sate di sini wajib menjual dengan harga yang sama, yaitu Rp21.000.
Per porsinya. Sate Madura.
Memiliki bumbu khas tersendiri dan biasanya berupa sate ayam.
Jika dulu tukang sate berdagang keliling, kini bisa ditemukan mangkal di satu tempat.
Saya pun penasaran dan mau memanggang sate saya sendiri.
Sate dikipas menggunakan satu tangan dan mengarahkan anginnya ke arah pemanggang.
Ternyata pegel juga ngipas kayak gini ada caranya ya.
Mas, tapi saya paling kangen nih kalau sama sate Madura tuh ada suaranya, ada panggilannya.
Ajarin dong gimana sih?
Jadi kalau dulu tuh keliling teriak-teriak teh sate panjang gitu.
Tapi kalau sekarang karena udah nggak keliling, nggak usah teriak-teriak ya.
Sate dari satu pedagang lainnya pun datang.
Saya mencoba dua menu, sate bumbu kacang dan sate bumbu kecap.
Dalam satu tusuk sate ini ada daging dan juga kulit ayam.
Jadi tidak bosan mengunyahnya.
Gak heran sih memang kalau sate Madura itu terkenal ya.
Nah, memang karena rasanya untuk dagingnya sendiri ini walaupun sate ayam tapi empuk.
Dan untuk bumbu kacangnya lembut, gurih.
kalau yang bumbu kecap segar banget ada bawang dan juga tomatnya nih
mau boleh satu ya
Satu aja ya.
Ah.
Sate di kawasan ini buka sejak pukul 9 malam dan tutup hingga pukul 3 pagi.
Makan di tempat ataupun dibungkus untuk makan sahur bisa menjadi pilihan.
Menu sate bisa jadi salah satu alternatif menu sahur Anda.
Namun, Anda juga bisa menambahkan asupan sayur dan buah lainnya untuk berpuasa.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.